Inilah rekaman CCTV di salah satu warung milik warga di Desa Taeng,
Kecamatan Palangga pada Senin dini hari.
Setelah mencungkil pintu depan warung,
Satu persatu pelaku mulai menguras isi warung.
Kamera pengintai ini sengaja dipasang oleh pemilik warung.
lantaran geram sudah 4 kali kemalingan.
Dan usahanya tak sia-sia.
Ia berhasil membekuk kawanan maling yang langsung dihakimi warga.
Beruntung aparat dari Polres Goa segera tiba di lokasi.
Dan langsung menangkap keempat remaja yang sudah babak belur.
Polisi juga berhasil membekuk seorang pelaku lain.
Yang sempat kabur dari kepungan warga.
Dalam peristiwa ini, polisi mengamankan satu buah lemari kaca sebagai barang bukti.
Seluruh tersangka terjerat pasal pencurian dengan pemberatan.
Sudah ketahuan, oh begitu. Tadinya itu saya belum melapor dulu tuh. Karena saya belum apa namanya, belum tahu persis siapa pelakunya ini. Setelah pasang, oh berarti yang sering.
Jadi tadi pelaku ini di.
Diamuk, diamankan sama massa, terus diamuk sama maksa.
Semua masih di bawah umur.
Masih di bawah umur.
Rekaman kamera pengintai atau CCTV memang banyak membantu aparat kepolisian.
Dalam mengungkap kasus kejahatan.
Di berbagai kasus, hasil rekaman CCTV bahkan menjadi dasar acuan.
Dalam mengungkap kasus kejahatan.
Yahya Maulana, Goa, Sulawesi Selatan.